Informasi pilihan berikutnya, Saudara, berdesakan demi sembako murah.
Saudara, ratusan warga di Cirebon, Jawa Barat rela berdesakan bahkan terlibat aksi dorong.
Demi mendapat kupon tebus murah paket sembako.
Seorang ibu rumah tangga bahkan pingsan karena kelelahan saat mengantre sembako.
Antrean tebus murah sembako di halaman Kejaksaan Negeri Cirebon, Jawa Barat.
Ratusan warga mengerubungi petugas demi mendapatkan kupon tebus murah seharga Rp50.000.
Banyaknya warga membuat kerumunan warga ini tak terkendali.
Sejumlah anak balita yang ikut mengantri bersama ibunya menangis.
karena terjepit di tengah aksi saling dorong.
Setelah mendapatkan kupon, para warga langsung mengantri di halaman.
Namun, antrean yang sangat panjang ini membuat seorang ibu rumah tangga.
Ratusan warga ini rela antre berdesakan demi mendapatkan paket sembako murah.
Seharga Rp50.000 yang berisi beras 5 kg, 1 liter minyak, dan 1 kg gula pasir.
Kenapa sih Bu rela rebutan kupon begitu?
Ya lumayan lah dengan harga beras sekarang kan lagi mahal.
Nah, sedangkan ini 50.000 udah dapet 3 buah gitu tuh. Paketan. Heeh.
Pihak Kejari Kabupaten Cirebon menyediakan
Total 1.000 paket tebus murah sembako dalam bazar Ramadan.
Agenda tebus murah sembako ini adalah bagian dari upaya
Untuk menekan harga-harga pangan yang melambung tinggi menjelang hari raya.